Tentu terima kasih yang sebesar-besarnya kepada masyarakat Aceh.
Semangat perubahan, semangat meningkatkan nasib baik masyarakat Aceh.
Perjuangan perubahan adalah perjuangan keadilan untuk masyarakat Aceh.
Dan kita yakin akan terwujud, terus kita perjuangkan.
Dan kaum muda Aceh begitu luar biasa menjadi kekuatan baru yang akan membawa kemajuan masyarakat Aceh.
Saya tidak paham, saya juga tidak ngerti maksudnya siapa.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.